Ya, demikian tadi informasi ataupun video kiriman dari Ketua IDI di kawasan Sulawesi Tengah, yaitu Dr. Komang, yang juga menyatakan bantuan medis sangat diperlukan di sana, khususnya dibangun rumah sakit tenda ataupun rumah sakit lapangan, dan juga sangat dibutuhkan adalah bagaimana bantuan medis dari dokter spesialis tulang karena masih ada sekitar setidaknya 12 orang yang membutuhkan penanganan tindak lanjut untuk tulang di kawasan Sulawesi Tengah begitu.
Walaupun begitu, pihak TNI sendiri untuk pagi ini sudah memberangkatkan satu buah Hercules menuju Gorontalo dengan membawa beberapa perlengkapan terkait untuk menangani musibah gempa yang terjadi di Sulawesi, baik itu bantuan maupun dari tenaga medis sendiri, terutama untuk spesialis dari bedah tulang, karena diperkirakan banyak korban yang mengalami patah tulang di kawasan tersebut.
Dan dalam konferensi persnya, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto menyebut bahwa lebih dari 500 base
Transceiver Station atau BTS rusak dan listrik mati akibat guncangan gempa di Sulawesi Tengah.
Sementara itu, pihak TNI akan melakukan pemetaan kerusakan yang terjadi untuk melakukan upaya perbaikan.
Untuk mengirim tenaga teknis untuk membetulkan, memperbaiki BTS-BTS tersebut.
Sedangkan Bandara Mutiara Palu sendiri tadi malam dikeluarkan informasi bahwa close, tidak digunakan, tidak bisa digunakan karena tower juga mengalami kerusakan.
Lantai 4 dilaporkan bahwa terjadi kerusakan atau ambruk.
Sehingga saya perintahkan pagi hari ini pesawat helikopter yang dari HND.
Untuk terbang membawa personil PLLU dan membawa peralatan untuk diterbangkan ke Mutiara Palu.
Dan tentunya adalah melihat kerusakan-kerusakan apa dan segera melaksanakan membuka tower portable di sana.
Tentunya berkoordinasi dengan Airnav.
Kemudian pagi hari ini juga saya perintahkan Boeing yang dari HND untuk melaksanakan terbang.
Melaksanakan pemetakan, melaksanakan foto udara untuk melihat kerusakannya sampai sejauh mana.
Sehingga bisa kita gunakan sebagai data untuk mulai dari mana kita memperbaiki atau mencari membantu masyarakat yang memerlukan.